Dua gedung pondok pesantren modern Gontor Darussalam di Ponorogo, Jawa Timur hangus terbakar.
Sejumlah santri sempat panik lantaran api nyaris merembet hingga asrama.
Selain membakar gedung penyimpanan peralatan yang terdiri dari 12 sekat atau ruang,
Api juga meluas hingga membakar gedung koordinasi.
Belum diketahui pasti penyebab utama kebakaran dan beruntung api berhasil dipadamkan.
Satu jam kemudian setelah 3 unit mobil pemadam kebakaran dan 3 mobil tangki.
Dikhawatirkan bisa merembet ke bangunan sebelahnya. Tapi api tadi Tapi alhamdulillah teman-teman dari Damkar dan relawan BPBD dengan sigap untuk pemadaman, melakukan pemadaman seperti itu, Pak. Api sempat Kemungkinan hubungan arus pendek listrik. Ya. Terus berapa ruang yang terbakar, Pak? Ke empat, dua gedung, empat, yang satunya enam plong ya, enam plong sama dua ruangan.
Dua gedung, gudang, gudang pramuka sama kamar-kamar.